Berbagai persiapan, terutama persiapan keamanan terus dilakukan.
Pasalnya, tamu-tamu negara hadir di pesta olahraga negara Asia ini.
Pengamanan di Gelora Bung Karno dibagi dalam 4 ring.
Khusus di ring 1 akan dikendalikan oleh pasukan pengamanan presiden.
Sedangkan ring 2 hingga ring 4 dikontrol oleh pihak kepolisian.
Lebih dari 8.000 personel diterjunkan untuk pengamanan pesta olahraga kelas dunia ini.
Mereka berasal dari unsur TNI dan polisi.
Dinas Kebakaran, Medis, dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah siaga. Untuk kegiatan pasukan-pasukan yang akan diplotting itu nanti menurut RO-nya dari kepolisian, termasuk pasukan yang standby nanti akan digerakkan.
Berdasarkan perintah dari kepolisian sehingga seluruh proses keamanan, proses pengamanan dalam pelaksanaan pembukaan Asian Games nanti malam semua dikendalikan oleh kepolisian kecuali ring 1.
Yang untuk pengamanan yang dikendalikan oleh Paspampres.
Insya Allah semuanya bisa berjalan dengan lancar karena saya cek pada sampai siang hari ini.
Seluruh sistem, personil, semuanya sudah mengetahui tugas dan fungsinya masing-masing.
Dan untuk melihat bagaimana suasana pembukaan pesta olahraga terbesar di Asia,
Kembali saya akan menyapa.
Mardika Utama di Komplek Gelora Bung Karno dan Erlangga Wisnuaji di Komplek Olahraga Jakarta Jakabaring, Palembang.
Selamat malam Mardika dan Erlangga.
Kita ke Mardika terlebih dahulu.
Dika, bisa Anda gambarkan bagaimana suasana di sana?
Ya, selamat malam Yuda.
Saat ini saya berada di Media Press Center bersama dengan ratusan jurnalis dari seluruh Asia.
Yang tampak juga sangat antusias menyaksikan jalannya.
Defile atau opening ceremony dari Asian Games ke-18 di Gelora Bung Karno.
Yang sudah dimulai sejak pukul 7.30 tadi, 7 malam tadi maksud saya.
Dan saat ini tengah berlangsung defile atlet yang juga disaksikan oleh para jurnalis dari media press center ini.
Dan tampak tadi Presiden Joko Widodo tiba pada pukul 7 dengan gimmick yang sangat menarik.
Dan ini juga menghadirkan decak kagum baik dari penonton di dalam venue ataupun juga dari para jurnalis.
Yang ada di tempat saya melaporkan saat ini, Yuda.
Kita tahu bahwa ada banyak sekali elemen-elemen kejutan yang nantinya akan disiapkan dalam upacara pembukaan.
Dari Asian Games ke-18 di Gelora Bung Karno ini.
Dan nanti akan ada lebih dari 5.000 penari dan juga banyak sekali daftar seniman, musisi ataupun juga penampil.
Yang akan tampil di atas panggung yang sangat megah dan spektakuler.
Total luas panggungnya mencapai 1.350 meter persegi.
Kita akan melihat apa saja elemen elemen surprise yang nantinya akan dihadirkan.
Nah, Yuda, kalau kita bicara lagi soal defile.
Tampaknya Indonesia sebagai tuan rumah akan berjalan mengelilingi stadion di urutan terakhir.
Dan informasi yang kami dapatkan bahwa yang akan membawa bendera merah putih adalah Siman Sudartawa.
Yang kita tahu merupakan atlet renang.
Dan bagi Siman ini bukanlah kali pertama dia mengemban tugas yang sama atau membawa bendera.
Karena pada Olimpiade di London 2012, lalu di Asian Games 2014.
Dan di SEA Games Kuala Lumpur 2017 pun.
Ia berperan sebagai pembawa bendera dan memimpin atlet Indonesia di ajang tersebut.
Dan ini adalah kali keempat.
Total ada lebih dari 17.000 atlet dan ofisial yang terlibat di ajang Asian Games 2018 ini.
Jumlah tersebut, Yuda, adalah jumlah terbanyak yang dicatat dalam sejarah sepanjang penyelenggaraan Asian Games.
Dan acara ini akan berlangsung sampai pukul 9 atau 10 malam hari nanti.
Dan kita akan tunggu seperti apa kemeriahan-kemeriahan, kejutan-kejutan apa saja.
Yang tentunya ini nantinya akan menjadi catatan sejarah baru bagi dunia olahraga Indonesia.
Mengingat ini adalah kali kedua Indonesia menjadi tuan rumah dari Asian Games setelah pertama kali berlangsung pada tahun 19.
Ya, Dika, kalau tadi Anda katakan ada 17.000 atlet dan pastinya ribuan penonton yang memadati GBK pada malam hari ini.
Ini terkait dengan pengamanan.
Mungkin Dika bisa menceritakan bagaimana pengamanan terutama pemeriksaan bagi sejumlah tamu.
Ataupun juga pengunjung yang memadati GBK?
Ya, pengamanan di Gelora Bung Karno ini memang sangat ketat melibatkan ribuan personil kepolisian dari berbagai satuan.
Untuk pengaman lalu lintasnya saja, pengamanannya mencapai 1.800 personil, itu belum termasuk dengan satuan-satuan lain yang melakukan penjagaan.
Dan tentunya juga Satuan Pengamanan Presiden atau Paspampres pun turut melakukan pengamanan mengingat Presiden Joko Widodo juga.

Total ada lebih dari 40 ribu orang yang hadir ke GBK, 35 ribu di antaranya adalah mereka yang membeli tiket seharga Rp750.000 sampai 5 juta rupiah.
Dan informasi yang kami terima, semua tiket yang dijual lewat daring atau online tersebut sudah ludes terjual.
Itu artinya antusiasme masyarakat Indonesia terhadap Asian Games 2018 yang diselenggarakan di Jakarta dan juga di Palembang.
serta di beberapa titik di jogja
terima kasih joko
terima kasih joko

Tinggi. Terlihat dari jumlah penonton yang hadir pada opening ceremony ini ataupun juga pada pertandingan-pertandingan seperti pertandingan sepak bola.
Yang memang sudah dilangsungkan beberapa hari yang lalu. Yuda. Ya, Dika, terakhir ini tadi Anda pasti sudah dari siang berkunjung.
Di situ ada press room ataupun ruangan media.
Kira-kira apakah ruangan media ini mampu mengakomodir para media ataupun wartawan yang akan meliput sepanjang perjalanan Asian Games kali ini?
Kalau kita bicara tentang fasilitas apa saja yang ada di Media Press Center ini, memang ukurannya sangat besar.
Dan ini diperkirakan bisa menampung ribuan jurnalis karena tentu ada lebih dari 5.000 wartawan dari berbagai negara yang datang ke Jakarta ataupun juga ke Palembang untuk melakukan peliputan ataupun juga membuat berita terkait dengan Asian Games.
Fasilitas-fasilitas yang ada di sini memang cukup banyak, tak terkecuali makanan dan minuman yang tak henti-hentinya terus diberikan kepada para jurnalis.
Ini juga memang membuat kenyamanan bekerja dari para jurnalis menjadi lebih terjamin.
Nah, kalau kita bicara tentang apa saja yang baru di GBK pada Asian Games yang terlihat pada opening ceremony ini, tadi tampak di dekat lapangan baseball atau di depan Jalan Sudirman tampak ada patung atau signatur baru di Gelora Bung Karno.
Patung Bung Karno yang tampak juga berdiri tegak di depan Stadion Gelora Utama Bung Karno.
Dan tentu ini juga menjadi objek-objek foto dari para pengunjung yang datang. Selain tentunya mereka mengharapkan untuk melihat seperti apa spektakulernya nanti.
Penampilan-penampilan dari berbagai seniman, penari ataupun juga penyanyi yang akan tampil.
Dan tentunya seperti apa kontingen atlet Indonesia yang nanti akan melakukan defile di Gelora Bung Karno ini.
Kita akan melihat seperti apa keseruannya nanti, Yuda, dan saya akan mengabarkan lebih lanjut pada Anda di program selanjutnya.
Terima kasih, Mardika.
Lalu kita ke Erlangga di Palembang.
Erlangga, bagaimana di sana?
Meskipun mungkin cuma Anda saksikan melalui nonton bareng.
Tapi apakah euforia juga dirasakan di Jakabaring pada malam hari ini?
Ya, tadi mungkin Mahardika sudah menceritakan bagaimana keseruan dan antusiasme warga yang menghadiri opening ceremony Asian Games di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Dan keseruan sebenarnya juga tidak kalah di Jakabaring Sport City Palembang.
Karena di kawasan Jakabaring Sports City ini juga digelar acara Welcoming Night yang merupakan bagian dari opening ceremony Asian Games 2018.
Mungkin agak sedikit berbeda skalanya.
Dengan di Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan Jakarta, acara Welcoming Night di Jakabaring Sport City ini digelar dengan tema Garden Party atau Pesta Kebun.
Namun sayangnya acara ini tidak terbuka untuk umum dan hanya tamu undangan yang berhak yang diizinkan untuk masuk ke dalam area acara.
Ada sekitar 4.000 tamu undangan yang hadir.
Di antaranya di luar atlet dan ofisial.
Sementara 3.000 lainnya adalah khusus untuk atlet dan ofisial.
Dan saat ini seperti tadi
Sudah digambarkan oleh Mardika, para tamu undangan juga tengah menyaksikan bagaimana keseruan opening ceremony defile para atlet di Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan Jakarta.
Lewat dua layar besar yang sudah disediakan oleh panitia.
Dan selain nonton bareng keseruan di Stadion Utama Gelora Bung Karno, panitia INASGOC yang ada di Palembang ini juga telah menyiapkan sejumlah acara hiburan.
Seperti tadi ada penampilan dari penyanyi Andin.
Dan kabarnya juga ada penampilan dari artis K-pop Korea dan Jepang yang nanti akan menghibur para tamu undangan yang hadir di acara Welcoming Night Opening Ceremony Asian Games di Jakabaring Sport City Palembang ini.
Terima kasih, Erlangga.
Dan sebelumnya ada rekan saya Mardika langsung dari GBK.
Selamat bertugas dan selamat menikmati perhelatan akbar pembukaan Asian Games 2018.
Selamat bertugas kembali rekan-rekan.
di ajang asian games dua ribu delapan belas